Tim tangkap buron Kejati Sulsel menangkap seorang buronan terpidana kasus korupsi proyek Rumah Sakit Tenriawaru, Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan.
Terpidana ditangkap di salah satu apartemen di Jakarta setelah buron selama 4 tahun.
Buronan yang ditangkap adalah Sony Putra Samapta.
Sony menjadi buron kasus korupsi program pembangunan rumah sakit dan peningkatan fasilitas sarana dan prasarana kesehatan untuk proyek Rumah Sakit Tenriawaru, Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan pada tahun 2000.
Dengan nilai anggaran 24 miliar rupiah.
Dari proyek tersebut, Sony didakwa merugikan negara sebesar 2 miliar rupiah.
Namun pada tahun 2018 tersangka masuk dalam daftar pencarian orang karena melarikan diri setelah divonis bersalah berdasarkan putusan Mahkamah Agung.
Kami bekerja sama dengan MC Monitoring Center di Kejaksaan Agung.
Itu dilakukan tim terpadu untuk mencari keberadaan tersangka.
Dan pada hari Senin itu kami mendapatkan informasi bahwa terpidana itu berada di Jakarta.
Maka diutuslah tim dari sini untuk menjemput di sana bekerja sama dengan FC Jakarta, melacak keberadaannya dan.